Kita beralih ke informasi lain, Sekjen PDIP Hasto Kristianto mengkritik keras.
Atas beredarnya rekaman suara yang diduga pembagian fee proyek.
Antara Menteri Negara BUMN Rini Sumarno dan Dirut PLN Sofyan Basir.
Hasto menegaskan saat awal pembentukan kabinet kerja.
Presiden Jokowi sudah memerintahkan para menteri harus bekerja.
Mengutamakan kepentingan bangsa dan negara.
Serta tidak boleh ada campur tangan keluarga.
Hasto mengaku dirinya sudah mendengarkan dugaan rekaman.
Yang melibatkan Menteri Rini Sumarno dan Dirut PLN Sofyan Basir.
Menurut Hasto, apa yang menjadi isi pembicaraan di rekaman tersebut jelas.
Telah melanggar perintah Presiden Joko Widodo.
Hasto mengingatkan sebagai Menteri Negara BUMN.
Sudah seharusnya Rini Sumarno melaksanakan permintaan presiden sebagai sebuah perintah.
Hasto pun menyinggung ada dua nama saudara Rini Sumarno.
Yang disebut dalam rekaman pembicaraan.
Yakni Ari Sumarno dan Oki Sumarno.
Di mana hal tersebut bagi Hasto adalah bentuk pelanggaran perintah presiden.
Yang melarang melibatkan keluarga dalam bekerja.
Hasto pun mendukung jika dugaan rekaman pembicaraan yang beredar.
Ditindaklanjuti ke ranah hukum agar tidak ada yang merasa dirugikan.
Dalam rekaman pembicaraan yang tersebar di dunia maya,
Pembicaraan antara Rini Sumarno dan Sofian Basir.
Atas proyek bersama.
Antara PLN dan Pertamina.
Ketika beliau mempersiapkan pembentukan menteri.
Beliau mengatakan bagaimana seluruh menteri harus bekerja keras.
Mengutamakan kepentingan bangsa dan negara.
Dan tidak boleh ada campur tangan dari keluarga.
Dengan demikian seharusnya perintah dari Bapak Jokowi.
Terlebih bagi Menteri BUMN untuk tidak melibatkan keluarga.
Itu seharusnya dipatuhi sebagai sebuah perintah.
Untuk menjadikan BUMN betul-betul sebagai badan usaha milik negara.
Ketika dalam rekaman itu disebutkan tentang nama dua dari keluarga beliau.
Tentu saja ini merupakan hal yang bagi kami tidak sesuai dengan perintah dari Bapak Presiden itu.